Tersangka bernama Sinar Hati Bulolo, warga Jalan Turi, Kecamatan Medan Labuhan, Sumatera Utara, ditangkap di Jalan Karya 7, Kecamatan Helvetia, Medan, Minggu dini hari.
Saat ditangkap, ia tengah mengendarai becak motor bermuatan dua karung berisi bangkai babi.
Tersangka sempat berkilah bahwa karung yang dibawanya bukan bangkai babi, namun ia tak bisa mengelak setelah petugas membuka isi karung dan menemukan bangkai babi yang diduga baru mati.
Tersangka mengaku diperintahkan seseorang untuk membuang bangkai hewan tersebut ke aliran Parit Desa Alvetia, Kecamatan Medan Sunggal dengan imbalan Rp250.000 untuk seekor bangkai babi.
Kita lakukan interogasi untuk penyelidikan lebih lanjut siapa yang memiliki babi tersebut, nanti akan kita ambil keterangan.